Kembali di CNN Indonesia Prime, panda lucu dan menggemaskan.
Semua orang pasti setuju.
Oke, tapi rekaman dari pusat penangkaran panda raksasa di Provinsi Sichuan, Tiongkok ini bisa jadi mengejutkan.
Iya, panda raksasa ternyata juga tertib dan bertanggung jawab.
Termasuk dalam urusan membersihkan peralatan makan mereka sendiri.
Inilah rekaman video panda mencuci mangkok makan mereka secara bersama-sama.
Video yang direkam 18 Maret 2016 ini diyakini menunjukkan kemampuan lain dari kawanan panda raksasa.
Didirikan tahun 1987, pusat penangkaran panda raksasa di Chengdu kini jadi rumah untuk 50 ekor panda raksasa.
Baik yang liar maupun hasil penangkaran dari seluruh dunia.